Aktivitas Gunung Bromo pada Minggu pagi menunjukkan peningkatan semburan abu vulkanik.
Meski ada kenaikan aktivitas, tapi tidak mengurangi jumlah kunjungan ke kawasan wisata gunung eksotik ini.
Bahkan demi menghibur pengunjung, paguyuban ojek kuda menggelar pacuan di area kaldera dan menjadi tontonan baru wisatawan.
Inilah balapan kuda yang digelar di kawasan wisata Gunung Bromo.
Kuda yang digunakan bukanlah kuda pacuan, melainkan kuda ojek yang biasa disewa para wisatawan.
Berlatar belakang panorama Gunung Bromo yang eksotik, balapan kuda ini menjadi pertunjukan yang menarik bagi para wisatawan, baik domestik maupun mancanegara.
Para penyedia ojek kuda berharap balapan ini mampu meramaikan kembali wisata di Gunung Bromo yang sempat sepi karena aktivitas Gunung Bromo.
Dengan kondisi erupsi seperti ini, untuk penghasilan sendiri seperti apa? Menurun atau bagaimana?
Drastis, Pak.
Hari menurun terus.
Biasanya kalau normal dapat berapa, Pak?
Ya tergantung yang naik aja, kadang-kadang ya dapat 300, 400 gitu.
Sekarang ya lagi nurun, cuma dapat 200.
Kadang sempat nggak dapat ya, Pak ya?
Ya kadang banyak yang nggak dapat.
Gunung Bromo merupakan salah satu gunung yang masih aktif di Jawa Timur dan saat ini berstatus waspada level
Hingga Minggu siang, Gunung Bromo terus menunjukkan kenaikan aktivitas semburan abu vulkanik.
Meski mengalami kenaikan aktivitas, Kaldera Bromo masih dipenuhi wisatawan.
PVMBG berharap wisatawan dan warga mematuhi imbauan terkait jarak aman yang ditetapkan dalam radius 1 km.